Sebuah gedung tiga lantai yang berlokasi di Jalan Balikpapan, Petojo Selatan, Gambir, Jakarta Pusat.
Rabu sore menjadi sasaran razia petugas Satpol PP.
Di gedung ini petugas mencurigai adanya aktivitas perkantoran yang beroperasi secara sembunyi-sembunyi.
Kecurigaan petugas pun terbukti.
Di lantai 1 dan 2 yang merupakan showroom mobil, sejumlah karyawan kedapatan sedang beraktivitas.
Ayo sini nih, nih, sini nih, masuk sana. Ayo, enggak, jangan takut kok. Ayo.
Tak hanya itu, di lantai 3 petugas juga mendapati kantor pembayaran angsuran kendaraan juga masih beroperasi.
Karena telah melanggar aturan di masa PPKM level 4, showroom mobil disegel petugas.
Sementara untuk kantor pembayaran angsuran kendaraan hanya mendapat sanksi teguran tertulis.
Karena masih masuk sektor esensial kategori finansial.
Tadi kami temukan, terus kami segel.
Untuk showroomnya ya, yang di
Lantai 3 sektor esensialnya itu pembayaran perkreditan, kami berikan sanksi teguran tertulis.
Selama penghentian sementara, petugas juga akan melakukan pengawasan.
Jika kedapatan kembali beroperasi, kantor ini terancam sanksi denda hingga pencabutan izin usaha.
Seperti diketahui, pemerintah telah memperpanjang pemberlakuan PPKM darurat dengan sebutan PPKM level 4.
Selama masa ini, perkantoran yang diizinkan beroperasi hanyalah yang masuk kategori esensial dan kritikal. Gali Putra.